ya allah ibu
Kan Sukma udah pernah bilang sama ibu.
Biar Sukma yang kerjain semua di sini ya.
Udah, gak apa-apa.
Biar ibu aja.
Aduh, daripada Bu Hana marah-marah.
Nanti Bu Anda kan cerewet.
Udah deh, mendingan sekarang ibu duduk di situ.
Terus Sukma yang nyuci, ya.
Sukma, di mana kamu?
Sukma, tuh cepat kamu dipanggil.
Ngapain gadis kampung ini ada di kamar kita?
Ma, dia tidur di sini sebentar.
Tapi, Pak, kenapa harus di kamar kita?
Hargain aku dong, Pa.
Papa lebih cepat punya anak.
Itu artinya lebih cepat kita dapat warisan.
Iya, tapi nggak kayak gini caranya, Pak.
Pa.
Pak, kenapa sih kita harus rumah sama dia, Pak?
Kenapa nggak dikontrakin aja?
Awas ya kamu gadis kampung.
Semalaman saya tidur di kamar tamu.
Kamu jangan pernah berpikir bahwa
Kamu bisa seenaknya ya di sini ya.
Saya yang tetap berkuasa di sini.
Lepasin tangan saya, Bu.
Kamu dan ibu kamu harus bekerja di sini.
Karena saya sudah memecat pembantu saya.
Dan kamu harus membersihkan rumah ini.
Ibu.
Ibu sedih lagi ya?
Ibu nggak usah mikirin itu ya. Semua baik-baik aja.
Kok. Ya Allah. Maafkan ibu, Nak. Kamu harus menjalani.
Yang berat.
Ini semua demi kita kan?
Ibu sekarang gak usah nangis lagi ya.
Ibu nggak boleh nangis lagi.
Aku senyum ya.
Coba, Sukma pengen lihat senyum.
Jangan nangis lagi ya, Bu.
Ngapain kamu di sini?
Emangnya anak kamu gak ngasih tahu apa?
Kalau.
Tugas kalian sekarang itu bersih-bersih rumah.
Anak saya sudah kasih tahu, Bu.
Kalau sudah tahu, ngapain kamu santai di sini?
Sekarang kamu nyuci baju saya.
Sudah gitu kamu nyetrika baju saya.
Dan kamu bereskan rumah.
Terus ingat, jangan menyuci pakai mesin cuci.
Karena orang kampung kayak kamu nggak bisa nyuci pakai mesin.
Tahu diri.
Udah numpang di sini.
You pikir di sini hotel apa?
Ya Allah, Ibu.
Kan Sukma udah pernah bilang sama ibu.
Biar Sukma yang kerjain semua di sini ya.
Udah, gak apa-apa.
Biar ibu aja.
Daripada Bu Hana marah-marah.
Nanti Bu Ana kan cerewet.
Udah deh, mendingan sekarang ibu duduk di situ.
Terus Sukma yang nyuci, ya.
Ayo cepat ke sini.
Sukma, tuh cepat.
tapi ibu udah
Pergi. Ayo, cepat.
Kamu nyemir lama banget sih dari tadi.
Ini. Iya, Pak. Ini sebentar lagi selesai. Ini, Pak, sepatunya. Pakein.
Papa berangkat dulu ya, Papa udah telat nih.
Eh, ngapain kamu masih di sini? Sana.
Beresin kamar saya sekarang.

Ini baju saya nih.
Kamu tuh memang kerjanya tuh nggak becus.
Nyonya nggak boleh sekasar itu sama ibu saya.
Ini juga salah ibu kamu kan?
Baju saya jadi bolong gara-gara dia.
Nyonya nggak boleh sekasar itu.
Asal kamu tahu ya.
Baju saya tuh lebih mahal dibandingin harga diri kamu.